Saudara-saudara, pada hari ini kami akan melaporkan beberapa hal terkait dengan kinerja data bidang kesehatan yang kami himpun sampai dengan pukul 12.00 WIB.
Kita telah melaksanakan pemeriksaan spesimen yang sudah selesai dan terverifikasi sampai dengan pukul 12.00 adalah 9.049 spesimen.
Namun yang belum selesai pemeriksaan karena terpotong waktu 12.00 adalah 1.143 spesimen.
Sehingga total yang kita pereksa sampai dengan saat ini adalah 342.466 spesimen, baik dengan real time PCR maupun dengan tes cepat molekuler.
Hasil pemeriksaannya kita dapatkan bahwa konfirmasi COVID-19 positif.
Sebanyak 609 orang, totalnya menjadi 27.549 orang.
Sekali lagi bahwa penambahan jumlah ini tidak merupakan gambaran total keseluruhan yang menggambarkan kondisi tanah air kita.
Kita melihat di Provinsi Jawa Timur hari ini 213 kasus, ini meningkat dibanding hari kemarin.
Kemudian Provinsi Papua juga meningkat 94 kasus dibanding hari kemarin.
Provinsi DKI 60 kasus, ini kalau dibanding hari kemarin terjadi penurunan.
Kemudian Sulawesi Selatan 44 kasus, kalau dibanding dengan kemarin ini adalah penurunan.
Sumatera Selatan 24 kasus, jika dibandingkan dengan hari kemarin ini penurunan.
Ada 4 provinsi yang melaporkan sekarang hanya ada satu kasus positif.
Dan 11 provinsi yang hari ini dilaporkan tidak ada penambahan kasus sama sekali.
Saudara-saudara, yang sembuh meningkat 298 orang sehingga totalnya menjadi 7.935 orang.
Kasus meninggal 22 orang, sehingga total menjadi 1.663 orang.
Telah 417 kabupaten kota yang terdampak dari 34 provinsi.
Kita masih melakukan pemantauan terhadap orang dalam pemantauan sebanyak 48.023 orang.
Dan pasien dalam pengawasan 13.213 orang.
Saudara-saudara, sekali lagi kerja kita bersama-sama memang telah memberikan hasil yang cukup bagus.
Ditandai dengan banyaknya kasus menurun di berbagai provinsi.
Namun juga masih ada.
Proses penularan yang masih terjadi.
Ini disebabkan karena masih ada sumber penularan di tengah masyarakat.
Masih ada orang yang rentan yang mengabaikan pada protokol kesehatan.
Dan belum melaksanakan adaptasi kebiasaan yang baru.
Untuk menjalankan protokol kesehatan dalam rangka menghadapi kebiasaan yang baru.
Saudara-saudara ikuti terus informasi yang selalu kami berikan untuk pedoman kita.
Agar tidak terbawa oleh berita yang belum bisa dipastikan kebenarannya.
Atau malah memunculkan kegelisahan, kepanikan di tengah masyarakat.
Cukup banyak media yang bisa diakses.
Televisi Republik Indonesia.
Radio Republik Indonesia setiap hari menginformasikan ini.
Dan pasti disebarluaskan oleh televisi dan radio swasta yang lainnya.
Oleh karena itu, mari kita bersama-sama memperkuat komitmen kita.
Disiplin kita yang kemudian kita gunakan untuk melindungi keluarga kita.
Melindungi tetangga kita, melindungi lingkungan kita.
Dan nanti kita akan menjadi bagian.
Dari keseluruhan melindungi bangsa Indonesia.
Saudara-saudara, yakin kita bisa.
Optimis kita bisa mengatasi ini dengan sebaik baiknya.
Sekian, terima kasih.